Ton kolang kaling produksi Desa Mancang.
Kecamatan Selesai, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara ini.
Diberangkatkan untuk memenuhi pesanan dari Pulau Jawa.
Ya, usaha kolang kaling di desa ini telah ada sejak tahun 19.
Diawali dengan mengolah buah aren lokal 5 tahun kemudian.
Buah aren pun didatangkan dari Kabupaten Dairi, Tapanuli Utara, Karo, dan Simalungun.
Namun, 2 tahun pandemi COVID-19 menjadi masa suram niat usaha kolang kaling.
Karena tak dapat dijual ke Pulau Jawa sehingga harganya turun.
Namun seiring pandemi COVID-19 membaik,
Pesanan kolang kaling kembali meningkat dan menjadi berkat untuk warga.
Bahan bakunya dari Sidikalang.
Dikirimnya ke Pulau Jawa sama ke Pasar Induk Kramat Jati.
Di Jawa di mana-mana aja nih, Pak?
Biasanya ke semalam itu ke Banyumas, Jawa Tengah, sama ke Tasik.
Berarti ya, Pak. Itu di pasar induk.
Di Pasar Induk ya di Kramat Jati.
Untuk menjadi kolang kaling, buah aren harus melalui proses pengolahan.
Diawali pelepasan buah dari janjangnya.
Para pekerja punya kiat khusus untuk mengolah buah.
yang getahnya dapat menyebabkan gatal-gatal di kulit ini.
Mereka menggunakan parang khusus untuk memotong.
Buah dari tangkai tandan buahnya.
Dia cara-caranya biar nggak gatel tuh.
Ujung parang ini dia harus kena ke sini ya.
Ya nggak boleh kena badan buah ini.
Kalau kena ban buah ini.
getahnya ini bisa badan kita gatel deh
Badan kita gatal dia. Atasinya supaya nggak gatal gimana kalau kena badan?
Ya, nggak usah digaruk pakai tangan.
Kalau pakai tangan kita kan udah kena gatal.
Kita pakai kayu atau apa gitu.
Buah aren harus direbus dalam air mendidih.
Antara 1 hingga 2 jam.
Barulah buah dapat dikupas.
Kemudian setiap buah dipukul dengan kayu hingga pipih.
Proses pengupasan buah ini menjadi tahapan yang paling banyak menyerap tenaga kerja.
Buah yang telah direbus biasanya dikirim ke rumah-rumah warga untuk dikupas.
Dari situ warga mendapatkan tambahan pendapatan.
Dari setiap kilogram buah yang berhasil dikupas.
Selanjutnya, buah aren kemudian dicuci dan
Direndam selama 3 jam.
Perendaman ini menjadi kunci untuk menghasilkan kualitas kolang kaling.
Yang berwarna putih transparan.
Kolang kaling yang kerap dijadikan camilan maupun campuran minuman.
Biasanya dikonsumsi untuk berbuka puasa dan juga Lebaran. Agus Supratman, Ayat.